Setelah menjalani pemeriksaan selama 120 hari.
Tersangka pembunuhan dan penipuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Kamis pagi diserahkan ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Taat Pribadi selanjutnya akan menjalani persidangan.
Di Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo.
Dengan pengawalan ketat polisi, Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Kamis pagi diserahkan ke kantor Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Pelimpahan ini dilakukan setelah proses pemeriksaan.
Dan penyidikan dirinya selama 120 hari dinyatakan selesai.
Selain Taat Pribadi, polisi juga menyerahkan barang bukti motor Harley Davidson.
Beserta berkas perkara pembunuhan Abdul Ghani.
Dan kasus penipuan penggandaan uang.
Sudah dinyatakan P21 dan hari ini kita akan melakukan pengantaran.
Tersangka maupun barang bukti yang akan kita lakukan di jaksa penuntut umum.
Meski telah dinyatakan P21, namun Taat Pribadi tetap membantah dirinya terlibat.
Dalam kasus pembunuhan Abdul Ghani serta melakukan penggandaan uang.
Taat yakin dirinya tidak bersalah dan akan dibuktikan dalam persidangan.
Setelah pelimpahan ini, Kejati selanjutnya akan memproses berkas acara.
Untuk segera dimulainya persidangan.